Tapi nggak tahu jalan.
Memangnya ibu dari mana mau ke mana?
Tadi ibu ke pasar sama anak, sama cucu.
Sebentar. Ibu dari pasar sama anak sama cucu.
Hati-hati, Mak. Pelan-pelan, jangan loncat.
Bye.
Esi di depan aja ya.
Cari apa, Cek?
Oh, saya pikir lagi cari sayuran.
Iya, tapi ibu sama anak saya nggak ada.
Iya, Mah. Kamu di mana?
Di pasar. Iya, Mama juga tahu.
Sebelah sini. Di sebelah sini mana, Neng?
Dekat yang dagang. Ini teh pasar.
Neng, di mana-mana.
Banyak yang dagang. Tapi Neng di
Dagang apa? Deket.
neng di sini
Ya udah tunggu, jangan ke mana-mana ya.
Eh, kan tadi Neng sama Nina ada di belakangnya Mama.
Iya, terus ke mana?
Gak usah tanya, jawab aja.
Nggak usah tanya memangnya kenapa.
Dia belum punya pacar.
Tapi Akang nggak tahu.
Bisa aja begitu.
Tapi kan dia tinggal di rumah ini.
Kalau dia keluar rumah juga kan.
Nggak akan keluar kota.
Jadi saya masih.
Bisa ngawasin dia seperti saya.
Mungkin memang.
Belum punya pacar.
Dia kan cantik seperti kamu bilang.
Kenapa dia belum punya pacar?
Apa perlu saya selidiki?
Kenapa Kinanti belum punya pacar?
Kenapa nggak diangkat?
Kenapa nggak diangkat?
Ada yang penting?
Dari mana kamu tahu nggak ada?
Kamu kan nggak angkat teleponnya.
Itu istri kamu.
Barangkali dia ada perlu sama kamu.
Sudah terlanjur di reject.
Iya, Kang. Maaf. Sebentar. Kang.
Kasihan si.
gimana dari mereka
Tapi sekarang udah gak ada.
Udah dicari sampai 1 jam.
Tapi nggak ketemu, Kang.
Nanti saya suruh orang.
Bantuin kamu nyari emak.

Kita dapat tugas dari Kang Mus.
Disuruh cari mertuanya Kang Mus.
Itu orang tua kamu juga.
Aku.
Tanggung jawab kamu.
Sama ibu istri.
ibu istri kamu sama orang tua kamu
Sama orang tua kamu.
Atau mungkin sedang terjadi apa-apa.
Pasti dia butuh kamu tuh.
Akang gimana tuh ini teh?
Si Emak gak ketemu.
Esi udah muter-muter di dalam pasar nyari emak.
Tapi nggak ketemu juga.
Mama teh belum apal daerah sini.
Esi mah takut.
Esi mah takut.
Emak teh gak bisa pulang ke rumah.
Gak enak dilihat.
Gak enak didengar.
Kerja nggak ada hasilnya.
Kita kan belum tahu, Kang.
Mertua Akang tuh yang mana orangnya, Kang?
Oh, mungkin, Kang.
Mertua Akang udah pulang duluan.
Kamu pulang duluan.
Siapa tahu emang.
Mak sudah pulang duluan.
Apa yang harus

Emang.
Seperti ibu-ibu.
Jadi saya harus manggil apa?
Panggil nama aja Rosa.
Apa yang harus saya kerjain?
Harusnya kamu langsung nanya Pak Yusuf.
Pak Yusufnya belum datang ya?
Lagi ke
Jakarta.
Apa ya?
Kok duduk di sini?
Saya soalnya nggak tahu harus duduk di mana.
gue ada di situ
di situ kok
Setiap hari kan saya pesennya itu.
Siapa tahu lagi pengen coba yang lain.
Mau main catur kan?
Bantu saya nyari dia.
Udah nyuruh si Iwan.
Kamu.
Kalau saya masih tugas di pasar.
Kalau kamu bisa nemuin mertua saya.
Kamu bisa tugas di pasar.
Kalau kamu bisa nemuin mertua saya.
Kamu bisa balik tugas di pasar.
Saya nggak tahu mertuanya Kang Mus.
Oh, ada fotonya enggak?
Harus minta ke istri saya.
Ini.
Di pasar.
Sudah melamar kerja belum?
Katanya mau kerja di pabrik.
Kok belum ngelamar?
Saya masih tanya-tanya, cari-cari info.
Saya nggak tahu mau ngelamar ke pabrik mana, terus mau ngelamar ke siapa.
Mending juga jadi partner saya lagi.
Takut apes lagi.
Kalau soal apes mah, semua juga bisa apes.
Kerja di pabrik juga bisa apes.
Kamu lagi di mana?
Bisa ke daerah Gatsu nggak?
Ya nanti pas jam istirahat, temenin aku makan siang ya.
Seharian aku gak ada yang dikerjain.
Cuma duduk-duduk aja.
Nanti makan siang di mana?
Di deket-deket sini aja.
Aku temenin, ya.
Nggak usah, udah ada yang nemenin kok.
Temen. Oh.

ini ada olahraga dan nyam boh ayo
start jalan air gelak
Apa?
Cesi hilang di pasar. Udah tahu. Oh, udah tahu, kirain belum. Masuk.
Ada apa, Ceu Edo? Nggak ada apa-apa. Esi.
Mama? Ada lagi nangis. Bilang dipanggil bapak, cepet. Iya.
Ini kesempatan kamu kalau mau tugas lagi di pasar. Siap, Komandan.
Ada foto si emak nggak? Nggak ada. Masa nggak ada? Nasi mama nggak pernah dipoto tuh, Akang.
Masa nggak pernah dipoto? Paling dipoto juga buat.
Biar nggak ada fotonya, kalau kamu niat bantu, pasti tetap bantu. Pasti, Kang. Pasti ketemu. Belum.
Tentu, Kang. Neng, ada gunting?
Waduh. Bawa ke sini. Iya. Jangan cukur rambut saya, Kang. Saya janji.
Mertua Akang akan saya cari sampai ketemu.
Ini, Pak. Nggak jadi.
Sih, Akang pergi dulu nyari si emak.
Bye.
Bosen sama acaranya.
Dua tanda mata.
Mami teh kangen sama Alex Komang, Pi.
Atuh Pi, jangan cemburu.
Itu teh film bagus.
Sutradaranya Steve Lim.
Kayaknya nggak ada itu.
Ibu, ini udah dingin.
Dimakan dulu buburnya.
Buburnya dimakan dulu.
Papi suapin ya.
Aja. Wangi.
Hmm.
Sayang banget ya.

Yang jadi istrinya siapa?
Kok gak mau sih, Mi?
Nggak boleh bosen atuh.
Ini gak sembuh-sembuh.
Sekarang mah memang belum sembuh.
Banyak perempuan yang kata orang lain cantik.
Menurut Amin mah.
Cuma Imas yang cantik.
Ini mah bukan ngerayu.
Cuma ngasih tahu.
Sekarang Imas sudah tahu.
Imas juga harus tahu.
Suka sama Imas.
Mas, ini diberesin, itu minumnya ditambah lagi ya.
Saya mau pergi.
Pak.
Aku mau pergi.
Iya, Kang.
Motor saya habis bensinnya.
Dorong ke pom bensin.
Terus isi bensin.
Bensin jauh, Kang. Kamu nggak mau disuruh saya? Mau, Kang, mau. Cepet.
Bahar. Apa kabar, Kang? Gimana Bapak?
Kamu? Sakit asam urat, Kang.
Dibawa ke dokter? Ya paling.
Iya, Kang. Ada apa ini, Kang?
Tumben Kang Bahar ke sini.
Saya mau cari buku bonsai.
Oh, Kang Bahar hobi bonsai sekarang.
Belum hobi, baru mulai.
Oh, mangga Kang, sini aja.
Lama gak kelihatan. Rapih gini.
Berapa lama kita nggak ketemu?
3 tahun kayaknya mah.
Kerja kantoran ya?
Kamu tahu dari siapa?
Ada buku bonsai?
Ada, bentar ya.
Keluarin semuanya, Gus.
Udah segini, Kang?
Saya lihat dulu ya.
Saya ke dalam dulu ya.
Mau beli buku?
Saya perlu contoh surat lamaran kerja.
Memang mau melamar ke mana?
Kan nunggu info dari kamu.
Jangan lupa kabarnya.
Kalau cocok, bawa saja bukunya, Kang.
Masalah harga itu urusan saya.
Oh ya udah tuh, terima kasih.
Mau pakai kantong plastik?
Udah, salam buat bapak kamu ya.
ya udah kang
Halo? Akang.
Di mana?
Kurang.
Tangerang.
Saya ke sini.
Lagi kenapa?
Pak Kang.
Pergi.
ya udah kang
ya udah kang
ya udah kang
Tua saya.
Ya. Terus.
Motornya.
Gimana?
Nah.
ya udah kang
ya udah kang
ya udah kang
Full tank.
ya udah kang
ya udah kang
Sini.
Iya, Kang.
Cepat.
Gak bisa.
Cepet, Kang.
ya udah kang
Apa? Kan.
Saya dorong.
Kenapa?
Didorong.
ya udah kang
ya udah kang
kan udah diisi bensinnya
Biasa meeting sama bebek.
Cepat, dorong ke sini.
Hati-hati, kita ngelawan arus.
Saya mau pulang ke rumah anak saya.
Tapi nggak tahu jalan.
Tadi ibu ke pasar.
sebenarnya ibu mau ke mana
Ibu dari pasar sama anak sama cucu.
Hilang di pasar.
Nama anak ibu siapa?
Suaminya namanya Muslihat.
Ya udah tuh, Ibu ikut saya, yuk.
Jemput mertua kamu. Mertua saya ada di rumah Akang.